Sementara banjir yang melanda di Lumajang.
Tidak menyurutkan warga menggelar hajatan pernikahan.
Mereka tetap mempersiapkan acara pernikahan.
Meski ketinggian air hampir mencapai 1 meter.
Beginilah kondisi hajatan pernikahan Putri Sugiono.
Warga desa Rowokangkung, Lumajang.
Meski rumahnya dikepung banjir,
Mereka tetap melakukan persiapan di tengah luapan Sungai Banter.
Sejumlah pekerja sibuk mendekorasi tenda.
Begitu juga meja serta kursi untuk tamu undangan.
Telah dipersiapkan walaupun air menggenangi pekarangan rumah.
Untuk memasak, Sugiono juga harus menumpang.
Di halaman tetangga yang tidak digenangi banjir. Menikahkan anak. Kalau kondisi banjir seperti ini.
Keluarga berharap banjir segera surut sehingga acara dapat digelar.
Namun jika banjir tak kunjung surut.
Pihak keluarga juga tak mempermasalahkan.
Karena undangan sudah terlanjur disebar.
Di Surabaya, hujan deras yang mengguyur kota Surabaya selama 2 hari.
Membuat sejumlah alat berat proyek pembangunan box culvert di Sememi.
Rusak berat terendam banjir.
Kondisi ini membuat warga yang tinggal tak jauh dari proyek khawatir.
Mereka takut jika turun hujan.
Hujan, banjir kembali melanda permukiman mereka.
Warga berharap proyek secepatnya diselesaikan.
Agar tidak merugikan warga.